Lah, gue aja kagak punya malu.
Ya udah, kalau lu malu, tutup mata aja.
Jadi gue yang ngebuka lagi.
Merem. Bener nggak? Merem. Suruh merem.
sampai jumpa lagi
Enggak. Enggak.
Sini deh, gue bilangin.
Ngomong-ngomong, tadi siang yang gua omongin masalah belah duren tuh.
Lu bener-bener kagak ngerti ya?
Pan begini, buah duren. Nah, dibelah dah.
Habis dibelah, dimakan buahnya.
Begini nih, kalau bocah bau kencur udah nikah.
Be, aye kagak bawa kencur.
Udah jangan bercanda ah.
Ini serius nih, lo mau kagak gua ajarin?
Belah duren itu enggak?
Yang bener be begono.
Kayak orang-orang dewasa.
Ayo juga mau kalau bukan sama Be.
Ya entu enggak.
Rezekinya orang nikah.
Kalau begono be, sekarang Ai mau.
Lah, ngintip, Be.
Mau jalan encok kumat gue.
Ayo cuma mau bilang makasih udah dikasih tahu begitu.
Nggak masalah.
Udah lu masuk aja.
Ngagetin aja sih.
Kang, ada ribut apa sih?
Bukannya ribut si Babe.
Tetep gue nekat pengen lihat.
Bisikin aja dah.
Kok dia kagak mau sih?
Entu tuh ye.
Rezekinya orang nikah.
Nikah sama kita beneran.
Pan ada penghulunya.
Ah, tapi kan kita belum saling kenal tuh, Akang.
Kawin kagak kenal.
Lah, gue aja kagak punya malu.
Kalau lu malu.
Ih, jadi gue yang ngebuka lagi.
Lu kagak usah lapor.
U E U E.
Ah!

Rangga hiji wae teu bisa. Ai sia teh ngelebok naon?
Kabur-kaburan mulu, Tuan.
Saya mah nggak peduli mau keliling kampung, keliling dunia. Pokoknya si Rangga teh mesti ada sekarang.
Kalian teh udah bikin kesalahan besar.
Sekarang saya hukum.
Pilih dipecat atau saling nempiling?
Gak ada. Berani ngelawan.
Gaya lu kayak jagoan, tapi kelakuan lu kayak cecunguk.
Lisnya sama cowok, Tuan.
Kenapa jalan hidup Eis begini pisan?
Sama bapak.
Atau jangan-jangan malah marah sama kelakuan Eis.
Terus kenapa Lilis malah jadi nikah sama Rangga ya?
Jangan-jangan Euis teh melakukan kesalahan yang besar.
Aduh, jangan-jangan si Rangga tuh orangnya gak bener lagi.
Udah malam ya.
udah malem ya
Nah, lu ngerti.
Kan udah malam nih, udah gelap.
Pas banget dah buat kita ngejalanin tugas.
Ya gimana sih tuh anak pengantin baru malam pertama.
Pan dari kemarin tertunda mulu kagak jadi.

Ajak.
Langsung dong.
Nikahnya aja nggak sengaja.
Meskipun kita nikahnya kagak sengaja.
Tapi pan yang penting kita udah sah.
Di mata hukum.
Sah di mata agama.
Saya di mata dunia.
Ntar kalau kita ya kagak malam pertama.
Si Eis kayaknya mukanya cemberut kayak gitu.
Ini lagi malam pengantinan mulu dipikirin ah. Aduh.
Yang bener, Be.
Ya bener lah, Is.
Eh, gue kasih tau ya.
Dalam agama, Pan, kan lo tahu.
Tuhan itu menciptakan.
Bini gue diomongin apaan ya sama si Babe?
Ini kan dalam agama nih.
Kalau enggak lo turutin tuh laki lo, ya kan?
Kalau nggak lu turutin laki lu, lu dosa.
Lo mau kagak masuk neraka?
Nah, lo harus nurutin apa kemauannya laki lo.
Kayaknya sukses gue.
Kenapa bini ayah jadi begitu?
Lenje begitu kayak banci Taman Lawang.
Ya, gue kasih tau.
Bini lu udah ngerti sekarang.
Malam pengantin bakal kejadian.
Malam pengantin bakal kejadian.
Yang bener, Be.
Bener juga ya kata Babe.
Sebenarnya.
Juga mau.
Tapi masa minta duluan?
Tadi siang, Babe ngasih gue obat kuat.
Katanya supaya kuat.
Biar gue lihat cantiknya gitu.